Halo Sobat Kompas TV, saatnya kita update lagi tiga berita terpopuler yang terjadi pada hari ini.
Kamis 25 April 2024 bersama saya Sinta Melenia di Top 3 News Kompas TV.
Kita langsung ke berita yang pertama pada hari ini, sahabat Kompas TV.
Wakil Presiden ke-10 dan 12 Jusuf Kalla mengucapkan selamat kepada Prabowo Subianto dan Gibran Rakabuming Raka.
Sebagai presiden dan wakil presiden terpilih.
Jusuf Kalla mengatakan menerima dan memberi selamat untuk Prabowo Gibran untuk menjalankan roda pemerintahan.
Menurut JK, sudah 2 tahun Indonesia penuh dengan perdebatan soal politik.
Sehingga inilah saatnya tantangan ekonomi yang harus dihadapi pemerintahan yang baru nantinya.
Kita sudah 2 tahun itu capek untuk berbicara politik.
Sudahlah, kita selesaikan ini.
Kita menerima apa yang telah.
Kenyataan yang ada bahwa kita berikan selamat kepada Pak Prabowo Gibran untuk menjalankan pemerintah ini.
Karena masa depan itu kalau selama 2 tahun ini kita mengalami semacam perdebatan politik.
Masa datang ini masalah ekonomi akan tidak mudah.
Sahabat Kompas TV, Ketua Umum Partai Nasdem Surya Paloh.
Bertemu dengan Presiden terpilih sekaligus Ketua Umum Partai Gerindra Prabowo Subianto
Di kediamannya di Kertanegara.
Surya Paloh menyambangi kediaman Prabowo Subianto di Kertanegara.
Usai ditetapkan sebagai presiden terpilih.
Usai bertemu, Prabowo mengatakan kedua belah pihak siap menjalani kerjasama untuk kepentingan rakyat.
Pihak kami dari Partai Gerindra, pertemuan dan komunikasi yang intens.
Dan yang cukup produktif hingga hari ini tadi terjadi suatu bisa di.

Besarnya kepentingan rakyat Indonesia. Berita terakhir pada hari ini.
Sahabat Kompas TV, Menteri Pertahanan sekaligus Presiden terpilih Prabowo Subianto
Adik Ibu Tien Soeharto, Siti Haryanti Wismoyo, di Gedung Pewayangan TMII siang ini.
Menteri Pertahanan RI sekaligus Presiden terpilih Pemilu 2024
Prabowo Subianto di lokasi acara sekitar pukul 11.30 menit waktu Indonesia Barat.
Di acara tersebut, Prabowo mendapatkan potongan tumpeng pertama yang diserahkan langsung oleh Siti Haryanti.
Di acara tersebut hadir juga mantan istri Prabowo Subianto, Titiek Soeharto.
Banyak ajaran-ajaran beliau saya pegang sampai sekarang.
Mungkin itulah dengan gemblengan beliau dan dengan ajaran beliau, itulah yang membawa saya.
Akhirnya sampai mendapat kehormatan dan kepercayaan besar.
Baiklah, itu dia tadi sahabat Kompas TV 3 berita terpopuler yang terjadi pada hari ini.
Jangan lupa untuk like, komen, dan share video ini.
Dan jangan lupa untuk klik tombol subscribe untuk berita update lainnya di channel Kompas TV.
Saya Sinta Melenia pamit undur diri dan sampai jumpa.
Saya Liviana Cherlisa, saksikan program-program Kompas TV.
Di siaran digital, pay TV, dan media streaming lainnya.
Kompas TV, independen, terpercaya.